Kepala Kepolisian Republik Indonesia Tito Karnavian bersafari menemui ulama di berbagai daerah di Indonesia.
Dan menurut Tito, kunjungan berbalut silaturahmi ini tidak memiliki maksud politik apa pun demi menjaga netralitas Polri.
Sejumlah kegiatan dilakukan Kapolri saat safari keagamaan ke sejumlah daerah di Indonesia.
Seperti peresmian rumah ibadah, istighosah, dan zikir bersama ulama dan masyarakat.
Menurut Tito, gejolak politik di tahun politik sangat rentan menimbulkan perpecahan.
Oleh karena itu, kegiatan seperti ini semakin mempererat silaturahmi antara pemerintah, tokoh agama, dan masyarakat.
Tito bahkan mempertegas jika siapa pun anggota Polri yang tidak netral akan mendapatkan sanksi mulai dari mutasi tugas.
Hingga pemberhentian tidak dengan hormat sebagai anggota Polri.
Sampai ke proses apa namanya internal, sidang disiplin dan lain-lain. Ya. Dan saya juga sudah.
Tegaskan ada 13 yang sudah saya garis bawahi dan itu sudah viral di lingkungan Polri. Ya. Di antaranya tidak boleh ikut bagian dari tim kampanye, tidak boleh ikut berselfie dengan pasangan calon, itu sudah jelaskan ya. Dan kalau ada yang melanggar, sanksinya itu. Propam saya minta main, Irwasum, Irwasda saya minta main.
Masyarakat juga diminta untuk mengawasi agar alat negara seperti Polri tidak menyimpang menjadi alat kekuasaan.
Demi kepentingan politik praktis di tahun politik.